Sih?
Yuk, lu bantuin gua dong, yuk.
Kalau yang ini aku nggak ikut-ikut, Mar.
Kalau begitu, lu bantuin gue.
Wah, lu sama kawan gitu, Mak.
Terus, Mak.
Pada ke mana sih?
Ibu di mana?
dari mana dia jadi orang
Sama si Rusdi untuk nulisnya.
kita sudah berjuang banyak kali
saya merasa takties juga weten what to do
Des, tau gak lo?
Omanya Indri itu dukun.
Oma memang beneran punya ilmu.
Kita ada yang jagain.
Udah tahu juga dia takutan.
Ya siapa tahu.
Bayangin aja coba.
Lu belum jawab pertanyaan gue.
Lu nanya atau berharap?
Kalau nggak gue jawab,
Semua gara-gara hoax.
Tina jadi korban.
Kita makan dulu yuk.
Simpi lagi OTW kemari.
Gue udah lapar deh.
Ntar kalau kita pindah-pindah posisi.
Kasian si Imping nyarinya susah lagi.
Tapi gue nggak tahan.
Perut gue udah keroncongan banget.
Ntar dulu, abang sabar kenapa sih? Ih.
Udah pada tua nggak malu apa?
Masa udah pada tua?

Berduaan di mobil.
Ini bini gue.
Lu emang kebangetan lo ya.
Orang kampung Tanah Baru.
Lo tanya semua orang di kampung Tanah Baru.
Kenal siapa gue?
Kagak ada, nggak kebawa.
Kalau gitu ikut saya ke pos. Apa-apa.
Lu ah, berani pegang.
Pegang gua.
Polisi ditangkep loh.
Polisi.
Ayo, Bu, turun.
Lu gak sopan lo sama bini gue ya.
Eh, Pak, ini mau ngikut saya secara baik-baik apa saya paksa nih?
Waduh, lu bener-bener nantangin gua kayaknya ya.
Lu datengin gue ya?
Nantangin gue lu, ha? Loh, abang.
Aja nih bapak nih ngelawan.